mbak giselle bagaimana kabarnya mbak giselle
Thank you. Permisi.
Didampingi kuasa hukumnya, artis Gisella Anastasia atau yang akrab dengan sapaan Gisel
Tiba di Polda Metro Jaya sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Hari ini Gisel dijadwalkan diperiksa oleh penyidik Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Sebagai saksi untuk dua tersangka dalam kasus video asusila yang dinilai mirip dengannya.
Gisel enggan menjawab sejumlah pertanyaan yang dilontarkan oleh awak media.
Dia hanya berkomentar sedang berada dalam kondisi yang baik.
Gisel diperiksa sebagai saksi untuk dua orang tersangka yang sebelumnya sudah diringkus oleh Polda Metro Jaya.
Melalui konferensi pers yang digelar oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Yusri Yunus menyatakan bahwa hingga Senin siang,
Gisel masih menjalani pemeriksaan sebagai saksi atas kasus video asusila mirip dirinya.
Yusri juga menyatakan masih akan menunggu hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh tim Subdit Cyber Polda Metro Jaya.
Apakah akan ada tambahan tersangka atau tidak.
Yang bersangkutan sudah atau sementara masih dilakukan pemeriksaan. Pemeriksaan masih berlangsung. Nanti kita tunggu hasilnya seperti apa pemeriksaan tersebut. Apakah berkembang nanti kepada yang lain? Apakah kemungkinan masih ada penetapan tersangka yang lain?
Termasuk kemarin hasil juga dari beberapa profiling lagi kita menentukan ada satu akun lagi.
Akun yang memang masif juga untuk melakukan penyebaran video asusila yang tersebar di media sosial.